Meski belum ada kejelasan dan keputusan dari pemerintah Arab Saudi.
Vaksin COVID-19 AstraZeneca mulai diberikan kepada warga lansia.
Calon haji di Sidoarjo, Jawa Timur.
Dan untuk tahap awal, secara bertahap vaksin AstraZeneca.
Akan diberikan kepada 678 lansia calon haji.
Yang telah melunasi biaya haji hingga pertengahan Maret 2022.
Setelah diberikan kepada ulama dan kiai di Jawa Timur,
Vaksin COVID-19 AstraZeneca tahap pertama.
Mulai diberikan kepada lansia calon haji.
Dan seperti tampak di Puskesmas Kecamatan Waru, Sidoarjo, Jawa Timur pada Jumat pagi.
Pada pelaksanaannya, pemberian vaksin ini akan dilakukan secara bertahap.
Setiap desa di 18 kecamatan yang ada di Kabupaten Sidoarjo.
Akan diberikan jatah 100 vaksin AstraZeneca.
Untuk warga lansia calon haji yang difasilitasi oleh setiap puskesmas.
Bersamaan dengan pemberian vaksin untuk para pemuka agama dan guru.
Meski telah memberikan vaksinasi kepada warga lansia calon haji,
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo hingga kini belum memberikan vaksinasi kepada lansia warga biasa.
Karena keterbatasan penerimaan vaksin dari pemerintah pusat.
Sampun, insya Allah. Puskesmas kami mendapatkan 150 vial atau 1.500 suntikan.
Yang mana AstraZeneca ini memang untuk lansia.
Diutamakan untuk lansia, sehingga saya bagi 6 desa.
Untuk takmir, muazim, dan penceramah itu.

Desa dan untuk lansia.
100. Jadi setiap